Yang pasti untuk kita para business owners ya harus benar-benar sangat gesit dan sangat fleksibel dalam treatment bisnis kita.
Jadi nggak bisa kita ambil terlalu banyak waktu yang lama untuk berpikir atau mencoba beradaptasi, harus langsung, langsung, langsung.
Untuk cooking class aku beruntung bentuknya cooking class ya, jadi sangat mungkin untuk dilakukan secara online.
Walau sekarang sudah mulai aku buka juga sedikit demi sedikit kelas-kelas offline, tapi harus dengan aturan penyediaan hasil tes antigen H-1.
Walau sudah begitu, tetap aja aku lebih drive para customer aku lebih ke online sih, Mas, masih di online.
Untuk inovasi tentunya juga dengan konten-konten resep free yang aku gratis yang aku sebarkan di internet ya.
Aku lebih mengarahkan itu ke resep-resep yang bisa dijual, Mas.
Jadi dengan harapan orang-orang itu bisa lebih aktif di rumah dan juga walaupun di rumah tetap menghasilkan profit ekonomi untuk keluarganya.